Sementara itu mobil yang ditumpangi Setia Novanto sudah dibawa ke Ditlantas Polda Metro Jaya sejak Jumat dini hari.
Dari pantauan kerusakan terpusat pada bagian depan dan bagian ban kanan kendaraan jenis Sport Utility Vehicle atau SUV.
Bermerek Toyota Fortuner dengan nomor polisi B 1732 ZLO berwarna hitam.
Berikut ini laporan koresponden Teddy Zuhari mengenai kondisi fisik dari mobil tersebut.
Seperti inilah kondisi terakhir dari mobil yang mengalami kecelakaan di sekitar Permata Hijau, Jakarta Barat pada Kamis malam.
Yang mana tiga orang penumpangnya salah satunya merupakan Ketua Umum Partai Golkar yang juga Ketua DPR Setia Novanto.
Kalau kita lihat tampak jelas di bagian depan dari mobil ini bumpernya bengkok ke belakang atau ke dalam.
Dan nomor polisi juga tidak lagi terlihat di sini.
Bumper depan juga agak terlihat.
Jatuh ke bawah.
Selain bagian bumper depan, ini kap penutup mesin di atas juga tampak terangkat ke atas sehingga bagian dalam dari mesin terlihat ada ruas atau celah di sini.
Selain itu masih sekitar bagian depan, di kanan depan, ban kanan depan.
Kalau kita lihat ke bawah, ini flag dari mobil ini tampak tiga ruas jari-jarinya patah, termasuk remnya juga tidak pada posisinya alias terlepas dari posisinya.
itu juga terlihat
Itu yang saya perhatikan di bagian depan, sementara di sisi kanan tidak ada kerusakan, termasuk di kanan belakang.
Kalaupun saya perhatikan di bagian belakang juga tidak ada tampak kerusakan.
Nomor polisi juga tidak ada pada tempatnya lagi.
Di kiri belakang tidak ada kerusakan, namun di pintu kiri belakang ini kacanya tampak rusak karena seperti terlihat di sini ditutupi plastik dan kalau saya pegang memang tidak ada.
ini juga terlihat
ini juga terlihat
Ada kaca yang menahan, berbeda dengan di bagian depan.
Ini ada kaca yang menahan.
Dan garis polisi juga mengelilingi bagian dari mobil ini.
Dan menurut informasi dari Dirlantas Polda Metro Jaya yang telah melakukan dua kali olah TKP pada Kamis malam dan Jumat pagi yang menyebutkan bahwa mobil ini untuk sementara disimpulkan terjadi kecelakaan tunggal.
Di mana pengemudinya disebut out of control atau lepas kendali.
di mana pengemodinya disebut out of control
di mana pengemodinya disebut out of control